Kalau lo lihat dia, tolong lo kasih tau gue ya.
Tapi jangan nunggu gue sampai bunuh diri dulu.
Sebelum Kevin menemukan Asma.
Kamu deketin Kevin terus.
Kamu bikin Kevin suka dan jatuh cinta sama kamu.
Lebih bagus kamu ke salon dan beli baju yang bagus-bagus.
Iya, tapi Alda teh nggak ngerti, Bu.
Soalnya ibu teh kan lebih ngerti.
Gimana caranya jadi perempuan terhormat seperti ibu.
Mami udah makan?
Terus Alda teh udah lapar.
Ya udah kamu temenin Kevin makan ya.
Kamu duluan aja ya.
Aku mau ngajak Oma dulu.
Pak, silakan duduk.
Enggak sih, We.
Kalau saya sendiri.
Sudah kepengen sekali.
Rio belum saja menikah.
Rio pan ganteng seperti ini.
Sudah punya kerja lagi.
Pasti banyak atuh cari itu perempuan-perempuan yang mau sama Rio.
Maaf ya, Abah, kalau saya agak lancang.
Saya kepengen sekali anak saya Rio nikah dengan anak Abah, Asma.
Ya Allah, apa tuh yang harus Asma lakukan?
Kalau saya mah ya bagaimana Asma saja saya mah ikut.
Kalau ya dia.
Milihnya Rio ya saya juga setuju-setuju aja.
Saya lancang ikut campur.
Karena saya juga sudah menganggap Asma anak saya sendiri.
Sebaiknya dipikir dulu baik baik.
Saya cuma mau berbagi pengalaman.
Saya pernah dulu menikahkan anak saya.
Yaitu seperti saat resepsi anak saya kabur.
Ya itu semua memang salah saya juga.
Mengikuti kehendak diri sendiri. Jadi sebaiknya biar aja mereka itu menentukan pilihannya sendiri saja gitu.
Baik, kalau begitu bagaimana kalau kita bicara sama Asma langsung saja?
Iya, kita tanyakan saja sama Asma.
Tapi sebaiknya Rio dulu yang secara pribadi tanya sama Asma.
Kalau sudah, nah baru bicara sama kita-kita.
Iya, betul itu.
Teman nih. Mas.
Alda temenin ya. Nggak usah, makasih. Kevin, biar Alda temenin kamu, ya kan?

Udah sehat kok, Mi. Ya udah.
dan berangkat dilemi ya
Mas Kevin teh pasti mau nyari Asma.
Kamu tenang, Alda.
Saya akan minta Kevin untuk jemput kita di salon.
Dia nggak akan sempat kan mencari-cari Asma.
Sekalian saya juga ingin mempercantik kamu.
Supaya Kevin bisa jatuh hati sama kamu.
Apa kabar, bro?
Baik, baik. Lo sendiri gimana?
Alhamdulillah. Duduk, Vin.
Waduh, udah lama lo nggak beli mobil di sini, Vin.
Ke mana aja sih lo?
Gue baru pulang dari Amerika soalnya.
Terus terus lagi nyari mobil nih? Iya.
Apakah itu benar-benar Mas Kevin?
Kayaknya bukan buat lo deh.
Pasti buat calon bini.
Lagu nungguin dia.
Ya, gue udah banyak ngecewain dia.
Dan gue udah pura-pura benci sama dia.
Panjang sih ceritanya.
Tapi singkatnya, waktu gue lumpuh dan gue sadar gue gak bisa lindungin dia.
Sedangkan dia dalam bahaya ya.
Jadi sekarang lo mau nyari dia lagi gitu?
Gue udah janji sama diri gue sendiri, gue gak akan menikah dengan orang lain selain dia.
Ya Allah.
Kenapa semua ini harus terjadi?
asmatnya mesti apa
Mesti apa?

asmatnya mesti apa ya
atau mas ryinksuh
Kevin.
kebanyakan kaulah itu pintunya dua
Mas Rio.
mas kebin tu engine

Jadi lo udah bisa ngelupain masa lalu lo sama mantan lo itu?
Ya, bisa dibilang begitu lah, Vin.
Sejak ketemu sama bidadari yang satu ini,
Gue ngerasa seperti terlahir kembali dalam kehidupan ini.
Emang cinta tuh lucu sih.
Kedatangannya tuh bisa membawa semangat baru.
Dan kadang membuat kita melakukan hal-hal bodoh.
Mudah-mudahan lo cepet ketemu sama cinta sejati lo itu.
Oh iya, kalau lo lihat dia, tolong lo kasih tau gue ya.
Tapi jangan nunggu gue sampai bunuh diri dulu.
Ada apa, Andres?
Bapakku, juga seisi rumah ini.
Sekarang aku udah tahu, Mas.
Aku sudah tahu kalau kamu sudah punya tunangan.
Kenapa kamu tega melakukan semua ini?
Ini memang salah Asma.
Asma teh tidak ceritakan semuanya dari awal.
Kalau kamu cerita dari awal.
Aku nggak mungkin berani mencintai kamu, Asma.
Sudah terlambat buat aku untuk mengetahui semua ini.
Asma teh.
Salah. Makanya Asma.
selama ini asma tuh
Ngejawab pertanyaannya.
selama ini asma tuh

Asma teh.
berhati hati dengan asma
Asma.
Kamu bisa mengatakan.
Sesuai sabda Rasul.
Kalau memang benar.
Tidak enak untuk didengar.
Cuma kamu yang tulus mencintai aku, sayang.
Cuma kamu yang setia sama aku.
Ya Allah, Asma sama sekali tidak pernah bermaksud nyakitin siapa pun.
Asma tidak bermaksud nyakitin hati keluarga Bapak Mulia.